Oke, salah satu agenda politik utama kalau kita menatap tahun 2020 adalah Pilkada serentak 2020.
Dan yang paling menyita perhatian publik di akhir tahun 2019 adalah yang satu ini. Kita dengarkan, kita lihat.
partai k partai k partai k
Ngomong-ngomong ini ke depan saya lihat juga ya ada misalnya anak-anak presiden yang ingin masuk politik dan didorong untuk ikut berpolitik.
Pak Jokowi sendiri bagaimana untuk keluarga Bapak ini, bagaimana nilai atau harapan yang ingin dituangkan?
Kalau anak anak saya gimana senangnya sampai sekarang.
Di bisnis semuanya, di bisnis semuanya di bisnis, meskipun ya bisnisnya bisnis kecil-kecilan, yang paling kecil kayak Kaesang itu ya jualan pisang goreng.
Kemudian yang gede Gibran itu jualan martabak, ini yang Ayang sama suaminya mau jualan kopi, ya silakanlah.
Mereka berbisnis sesuai dengan yang mereka senangi.
Untuk ikut dalam proyek-proyek besar yang ada di pemerintahan.
Tapi kalau mereka memiliki keinginan untuk itu bagaimana Pak Jokowi?
Saya sampaikan enggak, saya sampaikan.
Oke. Ini dia, ini pernyataan Presiden Jokowi tahun 2018, tidak, tidak, maksudnya melarang untuk berpolitik.
Sejak kecil mereka sudah diberi kebebasan untuk menentukan pilihan, prinsip-prinsip mereka sudah tahu semua apa yang boleh dan apa yang tidak boleh.
Oke, saya mau ke Mas Eko yang paling menyita perhatian publik selain banyak masih partai Bang Rahlan juga lagi sibuk tanda tangan untuk pilih-pilih calon kepala daerah.
Tapi Gibran ini menjadi, dan Bobi tentunya, itu menjadi penting dan menarik untuk disimak.
Apa yang membuat pernyataan satu sama lain dan fakta politiknya agak kontradiksi satu sama lain?
Ini katanya tidak melarang berpolitik.
Ya memang tidak melarang.
Maksudnya melarang untuk berpolitik.
Tidak, tidak, mereka tidak mau berpolitik begitu.
Dalam perkembangan ya, apalagi di dalam keluarga politik ya.
Saya kasih contoh ya soal Soekarno.
Soekarno mengerti politik ketika berinteraksi.
Ketika dia berinteraksi dengan Pak Cokro di rumah kosnya.
Kemudian berinteraksi dengan tamu-tamu Pak Cokro.
Tokoh-tokoh pergerakan pada saat itu.
Mungkin juga dikasih buku.
Mungkin suruh belajar.
Nah, artinya sebagai keluarga politik.
Anak ini juga mengerti gitu loh.
Artinya juga tumbuh kesadaran politik itu.
Keinginan untuk berubah.
Artinya kalau misalnya dalam bisnis dia yang sudah ditekuni.
Dia hanya bisa merubah.
Hanya dengan 100 orang pekerjanya.
Tapi dengan politik.
Maksudnya dengan masuk politik.
Untuk merubah kebijakan misalnya.
Dampaknya lebih luas dari itu.
Nah, ini pilihan ini yang kemudian sekarang saya kira pernah disampaikan oleh Gibran.
Itu yang menjadi satu landasan dia untuk memilih jalur politik pada saat itu.
Boleh nggak publik jadi menyimpulkan ini Ancang-ancang politik dinasti Presiden Jokowi? Problemnya apa?
Nah, soal dinasti ini begini ya. Ini.
Ini pandangan yang.
Para apa ini?
Para pakar dan sebagainya.
Memang hampir semuanya cenderung negatif ya.
Tapi dalam konteks diskurs politik ya.
Ini suatu yang unik.
Memang yang unik yang ada dalam dunia politik.
Bahkan kampion demokrasi Amerika pun itu.
Hampir tokoh tokohnya itu adalah dinasti politik.
Kalau kita mau nyebutnya itu ya.
Tapi yang paling penting sebenarnya dalam ini semua adalah apa?
Pembatasan terhadap konsentrasi kekuasaan politik itu.
Misalnya soal begini.
Saat John F. Kennedy jadi presiden.
Dia tunjuk jaksa agungnya Robert Kennedy.
Itu yang saya maksudkan konsentrasi kekuasaan.
Dia membangun konsentrasi kekuasaan.
Oke, dan itu tidak salah dalam demokrasi ya?
Itulah yang jadi persoalan.
Dia membangun konsentrasi.
Dan di era Trump sekarang ini.
Salah satu yang diimpeach.
Dasar untuk mengimpeach adalah dia membangun itu.
Nah, dalam konteks Gibran ini ya.
Dalam konteks Gibran ini.
Ini kan soal pilkada.
Nah, dalam soal konteks pilkada ini.
Di sana ada masyarakat, ada rakyat yang akan memilih dia.
Oleh karena itu.
Cara yang terbaik mereka dia harus bekerja secara politik. Gitu loh.
Dan Gibran melakukan itu.
Justru sekarang ini yang ingin saya sampaikan.
Bahwa Gibran justru memberikan satu sign.
Kepada tidak hanya keluarga keluarga politik.
Tapi para politisi juga.
Kalau kemudian kamu mau.
Merebut hati rakyat.
Memenangkan sebuah pertarungan.
Kamu harus melakukan kerja politik.
saya mau sebelum ke bung rahlan
Bung Rahlan yang juga punya pengalaman dengan ya kita sebut aja.
Anda sempat men-tweet sesuatu misalnya ketika momentum.
Orang itu kesel begini kali ya.
Teman-teman di PDIP ini.
Kalau kepada orang lain.
Tapi ketika anaknya Pak Jokowi yang maju.
Lo kok dibener-benerin.
Saya kira itu bisa dicek lah dalam diskursus publik.
Begitu ya, tercatat digital semua.
Bagaimana teman-teman pada saat menjadi oposisi itu semuanya.
Melakukan apa namanya?
Mendistorsi lah gitu pengertian mengenai dinasti gitu.
Secara etik ada yang salah nggak?
Atau ini wajar saja buat secara etik, secara demokrasi misalnya?
Kalau saya sih usul agar Gibran dan Bobi ya.
Majunya setelah Pak Jokowinya berhenti.
Karena kalau tidak.
Dia nggak bisa mendapatkan hasil.
Sepenuh-penuhnya bersandar pada kemampuannya sendiri.
Pasti akan menimbulkan.
Ewuh pakewuh gitu.
Pasti akan menimbulkan semacam.
Semacam apa namanya.
Kur gitu ya.
Iya, untuk membantu memenangkan begitu.
Pasti akan ada soal.
Kalau ada mau ngomong soal etik sih ada di situ.
Kemudian orang dibuka kesempatan untuk berlomba-lomba.
Mengoleskan gincu politik di bibirnya gitu.
Agar dipandang baik oleh presiden yang sedang berkuasa begitu.
Saya tetap berpandangan bahwa.
Gibran dan siapa pun juga.
Punya hak politik.
Tetapi kan hak itu kan fakultatif ya.
Bisa dipakai, bisa nggak dipakai.
Jangan dipakai sekarang.
Bedanya dengan anaknya Presiden SBY?
Kan nggak ikutan.
Untuk pilkada ya.
Pak SBY sudah nggak lagi jadi presiden kan majunya.
Pak SBY 2014 selesai.
itu yang perlu diperhatikan oleh presiden jokowi dan keluarga yang menurut anda ya
Yang mendengarkan usulan kami ya begitu.
Daripada mengundang persoalan begitu ya.
Mendingan Gibran dan Bobi itu menunggulah.
Itu nggak lama lagi kan.
Masih juga masih sangat muda.
Pilkada 2020 tidak hanya sekedar Bobi dan Gibran.
kita akan menunggulah
Kita akan bahas di segmen terakhir nanti.
Usai jeda tetap bersama kami.